Buat suamiku tercinta.
Istrimu sudah membuatkan jus kesukaanmu.
Dihantar oleh perempuan yang sangat spesial.
Alias istri yang sangat spesial.
Pantas saja aku jatuh cinta sama dia dan takut kehilangan dia.
Eh, kuntilanak.

Rujak gua kok dimakan?
Siapa yang lo bilang kuntilanak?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
Kok nyalahin gue sih?
Lagian juga kan nyomud teh sakit perut.
Kenapa makan rujak?
Asal lo tau ya. Iya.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
Ih, nyomud jangan pakai pura-pura.
Ingat sama itu tuh ntar apa sih namanya tuh? Karma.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
Minta jus alpukat dibawa.
sebentar ya surti
Oke, buat kalian semua, kalian bisa memilih siapa yang akan jadi ketua klub anggota anak jalanan ini.
Ya sekitar dua atau tiga nama lah.
Oh, boleh. Tuh biar adil tuh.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
yuk yuk yuk yuk
Boy, kita bertiga anak serigala ngajuin Mondi buat jadi ketuanya.
Gak usah lagi, kasih yang lain aja dulu kesempatan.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
Kita usulin Tristan jadi ketua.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
Boy, gue calonin Tristan jadi ketua. Betul tuh.
Oke. Ada yang lain?
Boy, gue masuk lu deh.
Eh, bibir plus, ngusung, bukan masung.
Ya, maksud gue itu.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
Tristan, seharusnya kita kasih kesempatan buat Haikal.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
Dia bisa belajar sabar.
Dan bisa mengendalikan emosinya.
Iya, gue setuju pilih Haikal daripada Ian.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
Apalagi anggota jelek kayak lu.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
Sebelum lo jadi pemimpin beneran nanti di kemudian hari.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

Yang jadi ketua klub anak jalanan adalah Haikal. Haikal, sekarang siapa yang jadi wakil ketuanya? Mondi. Wah, mending yang lain aja, Kal.
Belum pernah kedapatan posisi biar kasih.

Ya udah deh, gue siap. Oke, sekarang kita
Tinggal pilih siapa yang mau jadi sekretarisnya. Boy, mendingan kita pilih dari
Itu kita pilih Reva aja. Itu Reva. Jangan, jangan, jangan. Mendingan jangan.